Belum turun, saudara bukakan pintu.
Tidak bukakan pintu, yang mulia.
Saya menunggu Pak Efes buka pintu, tapi belum buka.
Terus mobilnya jalan ke depan lagi, yang mulia.
Jalan ke depan lagi, terus?
Terus setelah itu saya menghampiri mobil dan berdiri di belakang mobil, yang mulia.
Kemudian saya lihat Bapak buka pintu, baru saya datang ke sana untuk membantu membuka pintu.
Oke, buka pintu saudara.
Betul yang mulia.
Terus setelah itu bapak turun, setelah turun saya melihat senjata yang jatuh, yang mulia.
Siap, Yang Mulia.
Senjata apa itu?
Terus saya sebagai ajudan mau ngambil senjata yang jatuh yang mulia.
Tapi sebelum saya ambil, udah keambil duluan.
Sudah diambil duluan.
Betul yang mulia.
Terus apa disampaikan oleh terdakwa kepada saudara?
Tidak menyampaikan apa apa, yang mulia.
Oh, sudah diambil dia.
Saya langsung diambil yang mulia.
Saudara habis itu?
Habis itu senjata diambil, terus saya cuma menutup pintu, yang mulia.
Nutup pintu. Ke mana terdakwa?
Berjalan ke arah garasi belakang.
Berjalan ke arah garasi belakang di rumah.
Di rumah 46. 46.
empat puluh enam durian tiga empat puluh enam
Saat itu terdakwa menggunakan sarung tangan apa?
Saya melihatnya pas ngambil senjata aja yang mulia.
Menggunakan sarung tangan apa?
Sarung tangan hitam.
Sarung tangan hitam.
Apakah biasa sarung tangan itu digunakan oleh terdakwa?
Tidak, Yang Mulia.
Pada waktu di dalam mobil saudara tahu nggak kapan dia mengenakan sarung tangan itu?
Tidak tahu, Yang Mulia.
Tidak tahu, yang saudara tahu saat dia keluar dia sudah menggunakan sarung tangan.
pas mengambil senjata yang jatuh yang mulia
Mengambil senjata yang jatuh, padahal diketahui, saudara ketahui.
Pada waktu berangkat terdakwa Ferdi Sambo belum menggunakan sarung tangan.
Siap, tidak menggunakan sarung tangan.
Saudara tahu nggak sarung tangan itu biasa digunakan oleh saudara Ferdi Sambo?
Tidak, Yang Mulia.
Tidak. Itu sarung tangan baru atau sarung tangan lama?
Kurang tahu, Yang Mulia.
Itu sarung tangan, kalau saya ingat saya sarung tangan karet.
Sarung tangan karet medis.
Sarung tangan karet medis warna hitam.
Iya, Yang Mulia.
Pada waktu saudara melihat senjata HS itu, saudara tahu senjata itu milik siapa?
Tidak tahu, Yang Mulia.
Tidak tahu. Tapi yang saudara tahu yang jelas itu senjata bukan milik terdakwa Ferdi Sambo.
Baru saya lihat, Yang Mulia. Hah? Siap, baru.
Baru saudara lihat.
Karena tadi dijelaskan oleh saudara Daden, senjatanya terdakwa adalah Wilson, Cabot, dan Kimber.
Betul, Yang Mulia.
Dan HS adalah bukan senjatanya terdakwa Ferdi Sambo.
Betul yang mulia.
Dan HS biasa dipakai oleh para ajudan.
Betul, Yang Mulia.
Kemudian masuklah ke dalam.
Masuk ke dalam sebagaimana saudara ceritakan kemarin.
Bahwa saudara mendengar suara tembakan.
Saya mendengar suara tembakan yang mulia.
Tembakan, saudara lari ke depan.
Saya lari ke depan, saya pikir suaranya dari depan, yang mulia.
Saudara pikir lari apa senjata apa suaranya dari depan, kemudian?
Saya ngecek ke depan gak ada, Yang Mulia.
Enggak ada. Siapa saja yang lari ke depan saat itu?
Saya sama Om Kodir yang mulia, Derianto.
Saudara bersama Kodir.
Derianto ikut di belakang saya lari.
Terus ke mana saudara Yogi dan saudara siapa?
Tetap di mobil?
Terus siapa? Satu lagi?
Farhan saya enggak lihat yang mulia.
Saudara tidak melihat.
Yogi kalau di samping mobil begitu mendengar senjata, suara tembakan, masa ya dia tidak.
Saya enggak memperhatikan Yogi lagi, Yang Mulia. Saya langsung berlari ke depan aja, Yang Mulia.
Tidak memperhatikan Yogi lagi, yang saudara lihat cuma saudara Kodir.
Saudara kemarin menjelaskan tembakan, suara tembakan itu lebih dari 5 kali.
Betul yang mulia.
Betul yang saudara dengar. Kan 5 kali.
Betul yang mulia.
Ada nggak saudara curiga, loh ini kok di depan nggak ada tembakan, ke mana ya?
Iya, Yang Mulia. Akhirnya saya ke belakang, Yang Mulia.
Akhirnya saudara ke belakang.
Kembali ngecek ke belakang lagi, terdengar suara tembakan lagi yang mulia.
Oh, saudara sempat masuk ke dalam?
Enggak, Yang Mulia. Masih berdiri, Yang Mulia, terus baru bunyi.
Suara tembakan.
Oh, baru kemudian bunyi lagi.
Kapan saudara masuk ke dalam?
Saya masuk ke dalam setelah mendengar suara tembakan itu, yang mulia.
Saya analisa kayaknya ini di dalam, jadi saya masuk.
Yang keberapa suara tembakan?
Oke, saudara tidak hitung lagi. Kemudian?
Kemudian saya berjalan perlahan masuk ke dalam garasi, Yang Mulia.
Itu cuma saudara sendiri atau ada?
Sendiri, Yang Mulia.
Sendiri, yang mulia.
Sendiri saudara masuk ke dalam, terus?
Terus saya berjalan perlahan terus ketemu Bapak Ferdi Sambo di pintu dapur.